Sekarang kita update terlebih dahulu perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 tanah air menembus angka 190 ribu kasus.
Pemerintah mengumumkan tambahan 3.128 kasus baru di Indonesia pada Sabtu sore.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif corona menjadi 190.665 orang.
Kementerian Kesehatan lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan.
Penambahan 108 pasien positif COVID-19 yang meninggal dunia.
Sehingga Sabtu petang berjumlah 7.940 jiwa.
Di samping itu, kabar baik datang dari semakin banyaknya pasien positif corona yang sembuh.
Hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat diumumkan tambahan 2.000.
Dan totalnya kini menjadi 136.401 orang.